Akomodasi lewat revisi Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang perubahan Undang-Undang Nomor 30 Tahun 99 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi Tipikor. Ya. Sedang juga yang kecil itu sama saja, namanya juga korupsi, tidak boleh. Menanggapi pernyataan Presiden ini, Wakil Ketua DPR Sufmi
Dasco menilai hukuman mati terhadap koruptor harus diklasifikasikan dan tidak bisa diberikan sama kepada semua pelaku korupsi. Dan itu kita apresiasi, ya walaupun mungkin untuk hukuman mati itu perlu kemudian ditimbang tingkat kesalahannya dan seberapa berat yang dilakukan demikian.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Nur Aspasia di gedung
DPR RI Jakarta. Selamat siang.
Sisi, bagaimana dengan agenda prolegnas prioritas 2000?
Apakah terkait dengan hukuman mati untuk koruptor ini bisa masuk ke dalam agenda tersebut?
Ya, selamat siang, Hanum.
Terkait dengan adanya sejumlah agenda di DPR hari ini.
Tadi baik itu pimpinan DPR ataupun MPR ini masih sedikit menyinggung terkait dengan peringatan Hari Anti Korupsi yang kemarin.
Kemudian disinggung oleh Presiden Jokowi.
Terkait adanya potensi hukuman mati yang bisa diberikan kepada koruptor.
Tadi kami mencoba mengkonfirmasi baik itu kepada Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko dan juga pimpinan MPR Arsul Sani yang juga merupakan bagian dari Komisi 3.
Apakah kemudian Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 ini yang berpotensi mengakomodir adanya pernyataan dari Presiden Jokowi ini mampu dilakukan oleh DPR.
DPR sendiri baik itu dari pihak DPR maupun MPR dan juga Komisi 3 sepakat bahwa mereka mengatakan bahwa tidak semua hukuman mati bisa ditimpakan kepada semua.
Kasus koruptor dan harus ada klasifikasi dalam koruptor itu sendiri.
Seperti kemudian tadi baik Sufmi maupun Asrul mengatakan ini sendiri bisa diberikan jika kemudian sifatnya ini sangat urgensi ataupun memperkaya diri sendiri di tengah kemudian hal tersebut merugikan negara.
Seperti kemudian melakukan korupsi dengan adanya uang bencana alam dan juga adanya krisis moneter di negara Indonesia dan sebagainya.
Tapi mereka sendiri mengatakan berdasarkan pengalaman ataupun kemudian data yang mereka punya.
Adanya urgensi kasus ini sendiri belum ada dimiliki di Indonesia. Oleh karena itu mereka sendiri masih harus mengkaji lagi pernyataan dari Presiden Jokowi.
Walaupun mereka sendiri juga kurang sepakat jika hukuman mati ini sendiri ditimpakan atau disamakan begitu kepada semua pelaku koruptor.
Karena tadi Asrul juga mengatakan bahwa kasus korupsi ini juga kadang tidak hanya menimpa sejumlah pejabat yang diperkayakan adanya dengan kucuran dana tersebut.
Tapi juga ada sejumlah orang-orang seperti ajudan yang juga bagiannya kecil.
Tapi kemudian harus dihukuman mati.
Nah, adanya kemudian klasifikasi dan juga yang tidak bisa disamaratakan ini yang membuat DPR meminta mengkaji lagi adanya pernyataan ini.
Dan tentunya terkait dengan revisi undang-undang ini sendiri, DPR belum mau ambil langkah yang signifikan begitu, Hanum.
Karena mereka nilai banyak sekali yang harus dikaji dengan adanya pernyataan presiden ini, mengingat jumlah ataupun kemudian kurungan pidana yang diberikan kepada koruptor saja tergantung.
Ataupun ini sangat tergantung sekali dengan level dari korupsi itu.
Sisi, untuk agenda DPR hari ini akan ada apa saja, Sisi?
Ya Hanum, untuk hari ini sendiri mengejar adanya kemudian memasuki masa reses yang akan kemudian jatuh pada pekan depan.
DPR ini sendiri masih kemudian mengejar adanya sejumlah, termasuk dengan prolegnas sendiri yang kami dengar rencananya memang hari ini akan dibahas.
Tapi kemudian akan dipindah pada tanggal 12 Desember mendatang untuk terkait pembahasan itu sendiri.
Adapun hingga sore nanti ada juga rencana untuk membahas.
Sejumlah panja begitu dengan Kementerian Agama, tapi panja ini masih rencananya dilakukan secara tertutup.
Ada pun tadi pimpinan DPR juga kami belum melihat ada sejumlah yang masuk dan juga melakukan rapat.
Tapi kalau bisa kita highlight begitu Hanum, agenda DPR ini sendiri masih terkait dengan rapat-rapat tertutup.
Dan tentunya ada beberapa agenda yang harus diselesaikan mengingat proses masa reses sudah dilakukan pekan depan.
Dan akan kembali lagi anggota dewan yang baru saja dilantik pada Oktober ini akan kembali bekerja pada Januari mendatang.
Agendanya hanya itu Hanum yang hari ini ada di DPR saat ini. Hanum. Baik, Nur Aspasia, terima kasih atas laporan Anda langsung dari gedung DPR RI Jakarta.